Hujan deras disertai angin kencang yang melanda kawasan ibu kota Jakarta.
Membuat sebuah tiang listrik di Jalan Rawasari Selatan, Cempaka Putih, Jakarta Pusat roboh hingga menimpa sebuah minibus.
Beruntung tiga orang yang berada di dalam minibus bisa menyelamatkan diri.
Minibus berwarna putih ini rusak di bagian depan usai tertimpa tiang listrik di Jalan Rawasari Selatan, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Peristiwa bermula saat pemilik kendaraan bersama dua penumpang lain parkir di pinggir jalan untuk mendaftar berobat ke rumah sakit.
Kencangnya terpaan angin membuat tiang listrik yang berada di pinggir jalan roboh hingga menimpa tembok dan minibus.
Tiga orang yang berada di dalam minibus selamat.
Aliran listrik yang belum padam membuat petugas pemadam kebakaran harus menunggu petugas PLN sebelum mengevakuasi tiang listrik.